Inilah suasana zebra cross tempat Citayam Fashion Week di seputaran Dukuh Atas, Jakarta.
Remaja yang datang dari berbagai kota penyangga Jakarta memadati sekitar Jalan Sudirman, Jakarta.
Demi kebutuhan konten medsos maupun beradu gaya.
Melihat semakin padatnya pengunjung, pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat itu setuju untuk mencari lokasi lain.
Agar para remaja dapat terus berekspresi tanpa mengganggu ketertiban umum.
Orang nggak bisa jalan di situ, jalan umum tertutup.
Saya usulkan bisa saja di Monas, ada Plaza Selatan tuh, yang baru, itu ada tribunnya malah, bisa duduk situ.
Tempatnya luas, itu bisa. Nanti kita diskusikan.
Kedua, mau di lapangan Banteng tuh, Taman Lapangan Banteng itu juga luas, itu juga keren.
Namun kini 3 bulan kemudian Citayam Fashion Week memudar pamornya.
Setelah sempat berpindah ke kawasan.
Kuningan, gaung adu outfit atau busana remaja asal Citayam Bojonggede tersebut semakin redup.
Padahal Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyatakan mendukung kegiatan anak muda tersebut.
Mengingat fashion merupakan bagian dari subsektor ekonomi kreatif.
Fenomena ini adalah, saya selalu bilang, demokratisasi dari subsektor fashion.
Bukan hanya milik dari para desainer-desainer.
Papan atas, tapi juga oleh anak-anak.
Boleh dibilang milenial dan generasi Z.
Pengamat sosial dari Universitas Indonesia, Devi Rahmawati menambahkan.
Pemerintah DKI Jakarta sebaiknya melihat cara Polda Metro Jaya.
Mengatasi permasalahan balap liar di ibu kota.
Untuk mengatasi efek lalu lintas dan ketertiban akibat Citayam Fashion Week.
Meskipun tidak berhubungan.
Geliat fashion show besar ibu kota seperti Jakarta Fashion Week.
Sebaiknya dapat digunakan sebagai ajang kolaborasi dengan cara merangkul remaja Citayam Fashion Week.
Jelas ada perbedaan yang sangat signifikan antara Citayam Fashion Week dengan fashion-fashion yang sudah lama hadir.
Jakarta Fashion Week itu sudah lama sekali terjadi.
Atau kalau di luar ada Paris Fashion Week itu sudah lama terjadi.
Dan itu dua hal yang berbeda.
Data Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menggambarkan.
Terhadap PDB nasional tahun 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.